Wisata hantu di Dukuh Sigempol, Desa Randu Sangakulon, Brebes, Jawa Tengah ini banyak dikunjungi wisatawan.
Wisata ini merupakan perpaduan antara wisata mangrove Pulau Hantu.
Serta kuliner hasil tangkapan ikan dan kepiting yang disajikan di rumah makan terapung.
Pulau Hantu merupakan kawasan hutan mangrove yang berada di Pedukuhan Sigempol, Desa Randusanga, Kulon.
Pulau Hantu dipadati tanaman bakau yang sangat rimbun dan angker.
Menurut pengakuan warga, kawasan ini dihuni berbagai macam hantu dan sering menampakkan dirinya.
Yang menarik dari pulau ini adalah sumber daya alam berupa ikan dan kepiting.
Untuk sampai di tempat tujuan, wisatawan harus menempuh jarak 3 km dari Dukuh Sigempol.
Menyusuri sungai hingga muara.
Di sepanjang perjalanan, mata akan dimanjakan dengan tumbuhan bakau yang berjejer membentuk tanggul.
Setelah menyusuri sekitar 10 hektar kawasan hutan mangrove di Pulau Hantu,
Rasa lelah selama perjalanan terbayarkan ketika sampai kembali ke rumah makan terapung.
Sajian istimewa kepiting dan ikan bakar Pulau Hantu siap untuk disantap.
Olahan ikan dan kepiting bakar Pulau Hantu ini dikombinasikan dengan sambal terasi super pedas.
Kesannya bagus Pulau Hantunya, terus menarik ya dengan nama-nama yang unik gitu.
Jadi menarik para wisatawan untuk datang ke sini karena penasaran, jadi akhirnya mereka ke sini gitu. Setiap pengunjung.
Di kawasan wisata ini dikenakan tarif Rp75.000.
Harga itu sudah termasuk biaya sewa perahu dan makan.
Imam Suripto, Brebes.